Kita ke informasi lainnya, belasan tahanan melarikan diri dari cabang rumah tahanan Labuan Bilik, Panai Tengah, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Para tahanan ini berhasil kabur setelah menjebol atap rumah tahanan.
Sebanyak 16 tahanan di cabang Rumah Tahanan Labuan Bilik Pantai Tengah Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Yang berhasil kabur berstatus tahanan titipan Polres Labuhan Batu.
Di antaranya adalah tahanan kasus narkotika.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui mereka melarikan diri dengan cara merusak plafon dan atap.
Para tahanan yang kabur berasal dari ruang tahanan nomor 1 dan 2 Blok A.
lima belas orang itu dengan kasus narkoba dan satu orang kasus kriminal yang dari polsek panai tengah
Pengelola rutan bersama dengan Polres Labuhan Batu berkoordinasi untuk mencari dan mengejar tahanan yang kabur.
Dan menutup akses-akses jalan keluar Labuan Batu.
Azhar Effendi Manurung, Labuan Batu.
Dan melalui sambungan telepon saat ini sudah ada Kepala Rutan Cabang Labuan Bilik, yaitu Bapak Triadi Bobi Permana.
Selamat siang Pak Bobi.
Ya, Pak Bobi, sejauh ini dari 16 napi yang kabur gitu, sudah berapa orang yang berhasil ditangkap sejauh ini?
Dan bagaimana upaya pencarian terhadap napi lainnya, Pak?
Iya, terima kasih. Selamat siang saya sampaikan kepada CNN.
Sepertinya agak saya luruskan, bukan narapidana, tapi tahanan.
Oke, tahanan. Baik.
Jadi ada 16 orang tahanan dari cabang rutan.
Labuan Wile telah melarikan diri pada hari Jumat.
Jadi tim anggota kita mengetahui itu pada saat pukul 1.30 dini hari.
Jadi upaya yang telah kita lakukan, kita sudah bekerja sama dengan Polres Labuhan Batu.
Kemudian dengan Kodim Labuan Batu.
Beserta seluruh personil pegawai cabang Rutan Labuan Bilik untuk melakukan pencarian.
Terhadap 16 orang tahanan yang kabur dari cabang rutan Labuan Bilik ini.
Oke, berarti dari 16 napi ini sejauh ini belum ada yang berhasil ditangkap begitu ya Pak ya, tahanan ini?
Iya, benar. 16 tahanan.
Tahanan ini, jadi belum berhasil, belum ada yang ditangkap kembali gitu ya?
Baik, dan sejauh ini Pak, sebenarnya bagaimana sistem keamanan di rutan ini sendiri Pak?
Mengingat mereka menjebol atap, kemudian bisa melompati pagar yang sebenarnya sudah dipasang dengan kawat berduri dan sebagainya.
Jadi sistem keamanan di sini dia dilakukan oleh 8 orang personil.
Itu dibagi di posnya masing-masing dan dilakukan trolling.
Selama berdasarkan SOP 2 jam sekali bergantian untuk melakukan trolling.
Jadi untuk tempat yang dilakukan pembobolan itu plafon ya, itu terbuat dari asbes.
Kalau standarnya itu harusnya cor.
Cuma ya kita nggak tahu, ya mungkin zaman dahulu ya.
Karena penjaranya juga penjara lama.
Lalu sejauh ini apakah dari ke-16 tahanan ini sudah ada yang bisa atau misalnya sudah bekerjasama dengan Polres beberapa Polres tempat gitu?
Apakah sudah ada yang terdeteksi mereka ini lari ke mana begitu Pak Bobi?
Untuk sementara ini seluruh jalur keluar masuk.
Untuk wilayah Labuhan Batu ini sedang dilakukan sweeping oleh tim Polres Labuhan Batu.
Jadi dengan kata lain semua pintu masuk baik darat maupun perairan itu boleh dijaga oleh pihak kepolisian.
Termasuk yang dari perairan itu melibatkan Polairut.
Mungkin saat ini proses penyidikan masih terus dilakukan, Pak.
Jika nanti akhirnya ditemukan.
Adanya kelalaian dari petugas jaga pada malam tadi.
Apakah mungkin akan mendapatkan sanksi?
Ini proses pemeriksaan lagi berlangsung.
Tim dari kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Sumatera Utara juga sudah sampai di kita lagi melakukan pemeriksaan.
Tim identifikasi dari Polres Labuhan Batu juga sudah datang untuk melakukan pengecekan.
Apakah ada kelalaian.
Petugas di dalamnya.
Jadi sampai ini hasilnya itu masih menunggu dari kedua tim ini.
Pak Bobi tadi juga mengatakan bahwa kondisi rumah tahanan ini sudah merupakan bangunan lama.
Agar kejadian ini tidak kembali terulang.
Lalu bagaimana sistem penjagaan yang akan dilakukan terhadap sejumlah tahanan yang sampai saat ini masih berada di rumah tahanan ini?
Untuk penjagaannya selain tim.
Regu pengamanan yang terdiri dari 8 orang.
Ini kita tambah dari personil staf untuk membantu pengawasan agar tidak terjadi lagi, terulang lagi kejadian yang seperti ini.
Oke, baik. Terima kasih Pak Triadi Bobi Permana, Kepala Rutan Cabang Labuin Bilik sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report siang hari ini.